Bagi Anda yang mengendarai kendaraan bermotor,
Sudah mulai memberlakukan metode pembayaran.
Sejumlah petinggi dari Bank Indonesia.
Kawasan Jalan Sabang, Jakarta Pusat.
Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Terus dilakukannya guna menciptakan.
Less Cash Society yang merupakan
Bank Indonesia untuk melakukan.
Pendapatan domestik bruto sebuah negara.
Menyalurkan kredit, menganalisa kredit.
Kita bisa mengenali siapa orang yang belanja.
Membantu jadi pionir untuk membantu.
Langkah Ahok dalam menerapkan sistem
Pembayaran menggunakan uang elektronik.
Gerakan nasional non tunai ini tetap
Kita prioritaskan pada tahun ini.
Supaya bukan hanya di DKI saja.
Tapi ini menjadi suatu contoh untuk
Jadi menggunakan karena menjadi lebih efisien.
Peran pemerintah daerah ya sangat penting.
Seperti di DKI ini, karena ada kesadaran.
Untuk menggunakan uang elektronik di mana-mana.
Jadi kami dari Bank Indonesia sangat
Ingin ini dilakukan juga di daerah lain.
Karena bagaimanapun seperti masalah parkir.
Nah, ini kami mengharapkan di daerah lain.
Mulai memikirkan cara-cara seperti ini.
Penggunaan di luar Jakarta, kami saat ini
Sedang membuat suatu kompilasi data.
Mungkin tahun bulan-bulan ini kami akan coba melis.
Sementara ini yang terbanyak memang masih di Jakarta.
Tapi kami melihat bahwa perkembangan.
Di daerah lain itu cukup besar.
Seperti di Banten, kami juga melihat.
Dan yang penting lagi, penggunaan uang elektronik.
Itu dulunya bergeser dari sekitar
Kita lihat dari volume transaksi dan nominal transaksi.
Itu ternyata bergeser menuju ke masyarakat yang lebih bawah.
Jadi tadinya tuh sekitar 20.000 per transaksi.
Sekarang itu menjadi sekitar 10.000.
Dan itu suatu hal yang menurut hemat kami.
Karena berarti penggunanya itu bukan lapisan atas.
Tapi justru semakin ke bawah.
Dengan berbagai keuntungan yang diperoleh masyarakat.
Bank Indonesia berharap metode pembayaran.
Menggunakan uang elektronik dapat dilakukan.
Seluruh lapisan pemerintah daerah.
Dalam menjalankan program kerja wilayahnya.